Ya, masyarakat terutama mungkin salah satunya Anda mungkin mengeluhkan informasi seputar COVID-19.
Angka kasus yang alih-alih melandai tapi justru menembus rekor lebih dari 10.000 perharinya.
Sabtu lalu bahkan lebih dari 14.000 kasus terkonfirmasi positif.
Kemudian tingkat okupansi rumah sakit yang berada di titik mengkhawatirkan.
Serta tentunya nasib para tenaga kesehatan yang masih berada di garis paling depan bayang-bayang paparan COVID-19.
Sambil meraba-raba kepastian jaminan keselamatan mereka masing-masing.
Kita akan bahas malam hari ini.
Sudah bergabung via sambungan Zoom dua narasumber dalam CNN Indonesia Newscast malam hari ini.
Yang pertama ada anggota tim pakar gugus tugas COVID-19 Dr. Arishan.
Selamat malam, Pak Dokter.
Selamat malam, Mbak.
Baik, terima kasih telah bergabung bersama kami pada malam hari ini.
Dan narasumber kedua saya, Ketua Umum Himpunan Perawat Gawat Darurat dan Bencana Indonesia atau HIPGABI,
Pak Welas Rianto. Selamat malam, Pak Welas.
Baik, saya mau ke Pak Dr. Arisham terlebih dahulu ya.
Ini kalau misalnya kita melihat ya sebagai pihak yang berada di garda terdepan sekaligus tepat di bawah bayang-bayang paparan virus.
Para nakes juga mengaku saat ini kesulitan untuk mengamankan posisi mereka mendapatkan vaksin.
Data Kemenkes juga sebelumnya mengatakan 71 ribu dari 500 ribu tenaga kesehatan yang baru mendaftar dari SMS Blast.
Dan kesulitan mereka ini didominasi oleh permasalahan registrasi.
Bagaimana tim Satgas menanggapi hal ini?
Ya, pertama memang di situlah kondisinya ya, bahwa memang di dalam.
Sebenarnya dalam satu bulan terakhir ini.
Jumlah kasus kita ini makin lama makin meningkat ya.
Dan ini juga dipicu lagi oleh apa namanya pada liburan tahun baru kemarin ya.
Artinya kita lihat kan sekarang ini tanggal 17 ya.
Berarti ini bisa saja dekat sekitar seminggu 2 minggu.
Dan yang jadi masalah adalah memang ketika.
Apa namanya, misalnya masyarakat ini kembali ke rumah.
Kemudian terinfeksi dan menularkan kepada keluarganya yang lain.
Jadi memang yang paling menonjol di dalam yang kami amati adalah.
Kasus-kasus keluarga ya.
Oleh karena itulah maka seperti yang tadi kita lihat, kenyataan.
Kondisinya memang sudah sedemikian mengkhawatirkan.
Mengenai kondisi kapasitas ruangan.
Ruang rawat inap isolasi maupun juga ruang ICU.
Oleh karena itu memang kondisinya banyak pasien-pasien yang menumpuk di IGD.
Pemerintah melalui Kementerian Kesehatan sebenarnya berusaha untuk meningkatkan kapasitas.
Ya dari jumlah ruang rawat.
Tapi kita mesti mengetahui juga.
Bahwa sebenarnya kalau kita bicara soal kondisi rumah sakit itu kan juga.
Kita juga harus memberikan.
Okupasi itu juga untuk pasien-pasien lain gitu ya.
Kita tahu bahwa sebenarnya.
Kan berbagai macam pasien juga ada.
Bukan saja pasien COVID tersebut.
Jadi di situlah situasi dan kondisi saat ini.
Nah, bicara soal mengenai
Mengenai vaksin, ini salah satu yang memang sudah di.
Sudah bisa diprediksi adalah.
Masalah registrasi betul ya.
Padahal sudah diusahakan.
Misalnya dalam 1-2 bulan terakhir ini.
Pencatatan dari nama.
Petugas kesehatan itu.
Proses begitu ya.
Kalau kita lihat.
Di beberapa kota besar sih.
Nampaknya berjalan mulus kemarin.
Tapi mungkin di daerah yang akan jadi masalah.
Karena sekali lagi memang.
dinas kesehatan setempat.
Jadi rumah sakit melaporkan.
Kemudian dinas kesehatan setempat.
Dan di situlah kadang-kadang untuk.
Dan juga kita mesti mengetahui bahwa.
Ternyata juga pada saat.
Petugas kesehatan ini.
Artinya sudah terregistrasi.
Dan pada proses untuk.
Ternyata memang ada kendala.
Misalnya saat itu yang bersangkutan.
Memang tidak dalam kondisi fit ya.
Tidak dalam kondisi sakit.
Ini juga bisa kendala.
Kemudian juga ada hal yang lain.
Misalnya saya juga.
Mendapat informasi di lapangan.
Mau ingin dilakukan.
Pemeriksaan ternyata tekanan darahnya.
Yang tidak dianjurkan begitu misalnya.
Jadi memang ada.
Berbagai macam kendala.
Tapi sekali lagi.
Ini semua berproses ya.
Mudah-mudahan segala sesuatu yang bisa diatasi.
Karena kan semua memang sudah terjadwal ya. Artinya semua sudah terjadwal.
Sehingga ketika ada yang memang.
Maka ini nanti akan ada jadwal baru lagi.
Saya pindah ke.
Tadi kita bicara mengenai kegawatan rumah sakit.
Kemudian juga bagaimana.
Dengan nasib para tenaga kesehatan.
Yang saat ini kewalahan.
Kalau misalnya kita baca di lini masa.
Kewalahan dan menipis.
Amunisinya karena banyak sekali yang terpapar COVID-19.
Termasuk ini juga ada nih.
Kalau misalnya kita baca namanya Ika Dewi Maharani.
Dan merupakan anggota HIPGABI juga.
Ini bahkan sampai nyambi gitu.
Dia tenaga kesehatan.
Tapi juga nyambi sebagai supir ambulans.
Bagaimana Hipgabi melihat fenomena ini?
Oke, terima kasih.
Yang pertama kali saya ingin sampaikan adalah.
Apresiasi yang
Kepada seluruh perawat.
Yang ada di gawat darurat.
Maupun yang berada di bangsal perawatan COVID.
Dengan tenaga yang semaksimal mungkin.
Dengan ilmu yang dimiliki.
Telah memberikan pelayanan yang terbaik.
Untuk pasien-pasien COVID.
Terlepas dari semakin banyaknya.
Pasien-pasien yang menumpuk di IGD. Durasi sampai jam berapa?
Ini adalah suatu fenomena.
Yang harus kita pikirkan bersama.
Bagaimana kita tetap survive.
Tenaga kesehatan tetap.
Aman dalam memberikan pelayanan COVID-19 ini.
Pak Wala sendiri ada rekomendasi.
Seperti apa mungkin kolaborasi?
Atau bagaimana ini untuk
Untuk adanya jaminan keselamatan.
Bagi para perawat sendiri, tenaga kesehatan.
Yang ada di sana?
Di luar di seluruh Indonesia.
Tidak hanya di kota-kota besar.
Kepada pemegang kebijakan.
Terkait dengan bagaimana.
Buat sejawat-sejawat kami.
Di gawat darurat.
Maupun di bangsal COVID.
Adalah bagaimana perhatian.
Yang selama ini telah diberikan.
Oleh pemerintah dan manajemen rumah sakit.
Untuk selalu ditingkatkan.
Terutama dengan ketersediaan APD.
Penambahan suplemen vitamin.
Dan mungkin juga.
Untuk mendapatkan vaksinasi.
Jadi memang fenomenanya.
Setelah mendaftar itu balasannya.
Saya sendiri sudah daftar.
Tapi belum dapat SMS.
Oke, Pak Ari, itu ada yang langsung.
Bahwa sudah mengirimkan SMS balasan.
Dari 3 hari yang lalu.
Saya belum mendapatkan jawaban.
Tapi mungkin akan kita bahas lebih lanjut lagi ya.
Pak Ari dan juga Pak Welas.
Tetap bersama kami di CNN Indonesia Newscast.
Kami akan segera kembali.
Baik, Anda masih menyaksikan.
CNN Indonesia Newscast. Saya
Kembali ke Pak Ari. Pak Ari tadi.
Katanya Pak Wolas sudah melakukan.
Jawaban. Nah, berarti sekarang pertanyaan.
Kemudian juga bagaimana jaminan ketersediaan vaksin.
Tidak hanya bagi seluruh tenaga kesehatan di
Indonesia, tetapi juga tentunya.
Bagi warga yang membutuhkan, mungkin tim Satgas.
Bisa menjabarkan strategi seperti apa yang
Akan dilakukan ke depannya, terutama tadi ya untuk mencari
Tersebut? Jadi ya terus terang saja kan tentu ini ada lembaga lagi yang berwenang ya untuk menjawab pertanyaan ini, missnya ada di mana begitu ya. Karena kan memang sistemnya udah
Dibuat sedemikian rupa, kemudian ketika memang ada undangan, kemudian registrasi, nanti akan mendapat SMS selanjutnya di mana ingin dilakukan.
Tapi tentu ini.
Misalnya Pak Welas.
Biasanya memang berhubungan dengan
Di mana beliau ini.
Melaksanakan kegiatan pelayanan kesehatan.
Artinya membantu pelayanan kesehatan begitu ya.
Bisa berkoordinasi dengan rumah sakit.
Kemudian juga sistemnya memang melalui.
Jadi droppingnya itu melalui.
Artinya melalui Pemda.
Kemudian Pemda nanti Dinas Kesehatan.
Kemudian melalui puskesmas.
Tapi nanti ketika ini berkoordinasi.
Dengan suatu pelayanan kesehatan.
Misalnya satu rumah sakit.
Nanti bisa saja akhirnya itu semua di drop.
Nanti melalui rumah sakit.
Jadi kira-kira sistemnya seperti itu.
Sejauh saya ketahui.
Tapi kalau memang tadi disebutkan.
Artinya tadi belum mendapat SMS berikutnya lagi.
Nah, ini memang harus segera di follow up.
Missnya ada di mana begitu ya.
Apalagi kalau misalnya.
Teman sekantornya Pak.
ada yang sudah dapat
nah itu kan berarti
Ini ada yang sudah dapat.

Ee.

Ya, kecuali kalau memang.
Rombongan di dalam satu rumah sakit tersebut tidak dapat. Nah, itu kan berarti ada masalah yang lebih besar misalnya, bukan sekedar satu atau dua orang aja begitu.
Kalau dari Paula sendiri,
Hipgabi sendiri maksudnya.
Apakah ada jaminan juga bagi para perawat?
Terutama mereka yang berada di ruang gawat darurat.
Untuk tetap sehat.
Tidak ambruk dalam melakukan pelayanan kesehatan, Pak?
Perawat-perawat yang ada di gawat darurat se-Indonesia.
Baik di rumah sakit vertikal.
Rumah sakit swasta.
Maupun di puskesmas.
Itu selalu dalam kondisi sehat walafiat.
Itu yang kami inginkan.
Kalau misalnya dari pantauan Mbak Paula sendiri,
Apakah untuk penerapan protokol kesehatan saat ini
Sudah cukup efektif?
Untuk laporan dari 29 provinsi.
Yang sudah terbentuk.

Masing-masing provinsi.
Sampai hari ini cukup bagus ya.
Memang di bulan-bulan pertama COVID.
Agak kesulitan ya.
Untuk mendapatkan APD.
Tetapi bulan-bulan terakhir ini.
Sudah tertangani dengan baik.
Pak Ari bagaimana menjawab?
Concern dari Hipgabi tadi?
Bukan saja perawat.
Seluruh petugas kesehatan ya.
Baik itu dokter.
Yang melaksanakan pelayanan kesehatan.
Khususnya untuk pasien COVID ini.
Memang harus mendapat perhatian yang
Gitu ya. Tadi seperti misalnya.
Alat pelindung diri.
Alat pelindung diri.
Untuk teman teman yang bekerja di lapangan tadi.
Nah, kuncinya memang adalah.
Koordinasi dengan pimpinan rumah sakit.
Kemudian memang ketika.
Bisa dengan Satgas.
Di daerah-daerah itu.
Sudah ada satgas-satgas.
Yang disupport oleh pemerintah daerah.
Dan bahkan juga pemerintah pusat.
Untuk masalah ini.
Dan menurut saya.
Memang dari awal.
Terus terang saja.
Permasalahan kita utama itu adalah.
Alat pelindung diri.
Nah, oleh karena itulah.
Itu kendalanya adalah.
Karena memang kemampuan kita.
Untuk memproduksi di awal.
Tapi kalau saya lihat sekarang,
Dari segi barang itu.
Tapi barang nggak ada.
Nampaknya barang itu sudah banyak.
Dan artinya juga.
Jadi cost-nya juga menjadi lebih murah.
Untuk yang digunakan oleh teman-teman.
Alat.
Yang lain-lain yang dibutuhkan.
Itu nampaknya sih.
Di pasaran cukup banyak.
Tinggal tadi ini.
Menurut saya memang.
Dari awal ya.
Ini memang masukan kita juga.
Dari tim pakar.
Itu sangat concern.
Sekali untuk masalah ini.
Dan Bencana Indonesia.
Terima kasih atas informasinya.
Pada malam hari ini.
terima kasih telah bergabung
Dalam CNN Indonesia Newscast.
Ada beberapa concern.
Yang masih harus.
Dan ini tentunya.
Dan juga lembaga.
Dari masyarakat sendiri.
Jadi mari kita
Protokol kesehatan 3M.
Di mana pun kita berada.
Tetaplah bersama kami.